Saya pengen ngopi, mau beli kopi.
Tapi ini lagi begini.
Sampai ketemu lagi, Wan.
Pakai pelukan segala.
Gimana kabar Gobang?
Dia betah di kerjaannya yang baru?
Belum tahu, mudah-mudahan betah.
Soal kemungkinan orang-orang.
yang mau mencari
Waktu itu kita hajar, bakal balas dendam gimana?
Belum tahu juga.
Kita tunggu aja.
Ya udah, saya pulang dulu. Saya juga. Ya. Gimana caranya supaya kita kerja tapi nggak terlalu
Cuci mobil, anggap aja itu mobil milik sendiri. Mobil yang mau kita.
Kita pakai pergi, mau ke kantor atau jalan-jalan sama keluarga.
Hasil kerja kita yang bagus bukan karena tuntutan orang lain.
Tapi karena keinginan kita sendiri. Gitu ya? Kalau saya sih gitu.
Ini baru ditulis sama dihitung.
Terus dikirim ke Aa.
Kalau mau tulisan aslinya,
Gimana kabar Kang Gobang di tempat kerja barunya?
Saya senang kerja di sini.
Itu yang penting.

Kerja kita seperti tulisan yang di belakang.
Saya pengen ngopi.
Tapi ini lagi.
Begini.
Dan dalam kondisi seperti ini.
Kamu jangan ngelihat jabatan bahwa kamu seorang komandan.
Dan saya hanya sebagai wakil komandan.
Udah berapa lama kita saling kenal?
Gak usah banyak omong.
Bukan cuma buat.
Saya aja, buat kamu juga.
Berarti saya kopi mix.
Masih tetap nggak mau sama?
Ini bukan soal selera.
Saya kangen sayur asem sama ikan asin sepat biaya.
Mau ke terminal?
Berat nggak mau ninggalin Bandung?
Ya udah, jangan pulang.
Saya punya tanggung jawab kerjaan.
Yang belum punya kerjaan, pengen punya.
Jangan sampai yang udah punya kerjaan gak tanggung jawab sama kerjaannya.
Kata Pak Ustadz, itu termasuk orang yang gak bersyukur.
Iya, Pak Ustadz.
Lagi beli kopi.
Kopi mix satu.
Saya beli kopinya cuma dua.
Gak tahu kalau Iwan udah balik lagi.
Ini buat Taiwan aja.
Saya aja yang join sama Didu.
Sebentar lagi saya sama Didu mau pergi ke stasiun.
Sana.
ini udah adverser dari bunun juga ibunya
Oke, Duk. Siap.
aiwan aja duluan
Udah.

Lagi sibuk nggak?
Nggak apa-apa kalau nggak lama-lama.
Kalau lama-lama nggak enak sama bos.
Saudara saya udah ngasih tahu hasil survei.
Berharap muka kamu udah berubah jadi ganteng.
Jangan suka nuduh.